Hampir semua aspek kehidupan terkena dampak oleh pandemi COVID-19 yang mewabah pada awal tahun 2020.
Banyak orang kehilangan pekerjaan akibat pandemi COVID-19.
Namun di balik kesulitan masih banyak orang-orang yang mau berbagi.
Seperti yang dilakukan oleh komunitas badut di kota Cimahi, Jawa Barat.
Yang tetap berbagi kepada sesama meskipun terkena dampak pandemi COVID-19.
19. Maskernya Ibu.
Maskernya, maskernya mana?
Dipakai maskernya. Pakai, Pak.
Maskernya pakai, Pak.
Maskernya pakai, Pak.
Necis. Ajar.

Pandemi COVID-19 membuat hampir semua aspek ekonomi dan sosial terkena dampak.
Pelarangan kegiatan yang menimbulkan kerumunan.
Membuat berbagai profesi di dunia hiburan ikut terkena dampak.
Salah satunya profesi sebagai badut.
Ini pula yang dirasakan komunitas badut di kota Cimahi, Jawa Barat.
Komunitas yang menamai dirinya Komunitas Badut Nyentrik Cimahi Bandung.
Sauyunan atau komunitas badut necis ini.
Kehilangan pekerjaannya ketika pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia pada Maret 2020.
Penyewa jasa mereka membatalkan seluruh kegiatan yang telah dijadwalkan.
Alhasil penghasilan mereka pun drastis menurun, bahkan hilang sama sekali.

Necis. Ajarkan kami untuk memberi.
Namun pendiri komunitas badut.
Necis Hendayana paham betul dampak dan bahaya dari pandemi COVID-19.
Yang menguras penghasilan mereka.
Tak ingin komunitas ini bubar.
Ia pun mengajak tiap anggota badutnya untuk saling berbagi.
Dalam mengatasi masa-masa sulit ini.
Akhirnya satu minggu berjalan.
Satu minggu lagi berjalan.
Saya udah mulai, teman-teman udah mulai panik.
Karena mereka diam diri, nggak bisa berbuat apa-apa.
Tapi bilang saya ke teman-teman.
Silakan pakai uang tabungan, silakan kita berbagi untuk sesama saja.
Walaupun ini dapur, tapi jangan sampai kita up ke yang lain.
Yang penting dapur kita untuk teman-teman necis saling memberi.
Itu untuk kunci awal, Kang.
Dari situ kita sama teman-teman Eksis yuk saling memberi.
Yang kekurangan oke.
Yang punya masih dana tabungan lebih, ya.
Dari situ kekeluargaan kita kan semakin erat, Kang.
Tidak hanya saling berbagi.
Hendayana pun tergerak membuat sebuah perubahan dalam bentuk kegiatan sosial.
Inisiasi untuk berbagi makanan pun tercetus.
Sembari terus mensosialisasikan bahaya COVID-19 ke masyarakat.
Dengan cara yang unik, pentas badut.
Nah, dari situ untuk supaya kita tidak terlena dengan COVID.
Supaya kita ada gerakan, muncullah kegiatan-kegiatan seperti itu.
Memang sulit dimengerti, mereka terdampak.
Tapi masih ada untuk membangkit melakukan kegiatan untuk sifatnya sosial, Kang.
Karena bagi saya kembali lagi bahwa semakin kita peduli terhadap sesama.
Semakin rezeki kita akan ada, Kang.
Pagi ini komunitas Badut Necis tampak sibuk membungkus nasi kotak yang akan mereka bagikan.
Kegiatan yang rutin dilakukan sejak bulan Juni 2000.

Orang-orang yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Dan kaum marginal yang berada di sekitar kota Cimahi, Jawa Barat.
Namun yang unik, pembagian nasi kotak sembari berkostum badut.
Menggunakan sepeda motor, komunitas ini kemudian bersiap untuk membagikan nasi kotak.
Dan berkeliling kota Cimahi.
Dengan bermodalkan alat pengeras suara yang diangkut menggunakan sepeda motor,
Komunitas ini juga mensosialisasikan untuk selalu menerapkan 3M.
Memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Di tengah perjalanan, komunitas ini tidak segan-segan berhenti untuk mengingatkan dan memberikan masker.
Setiap minggunya, komunitas ini bisa membagikan sebanyak
yang diberikan masker

Dananya didapatkan dari bantuan donasi warga maupun kantong pribadi komunitas.
Awal mula Jumat Berkah itu saya tuh sama teman-teman kita sudah meluangkan waktu untuk hiburan.
Kita sudah mengeluarkan tenaga, keringat untuk hiburan.
Tapi kayaknya hanya untuk hiburan saja, tidak mengeluarkan harta kayak gimana gitu.
Jadi jangankan ke orang lain, ayo silakan donasi, donasi.
Sementara kita nggak punya program untuk pribadi nih.
Akhirnya saya bilang ke teman-teman, bisa nggak setiap job yang lebih kita potong untuk Jumat Berkah.
Yuk coba 10 nasi box.
Akhirnya 10 nasi box dari teman-teman, muncul, muncul, muncul.
Akhirnya terbentuklah seperti ini.
Sejak bulan Juni.
Setiap hari Jumat, komunitas Badut Necis juga rutin melakukan kunjungan ke panti asuhan di sekitaran kota Bandung dan Cimahi.
Kegiatan ini juga dilakukan untuk menghibur anak-anak di panti asuhan.
Jangan lupa cuci tangan.
Cerita yang diangkat dalam pentas badut kali ini ialah mengenalkan bahaya COVID-19.
Dengan kostum badut menyerupai virus COVID-19, komunitas ini menghibur anak-anak.
Sambil mensosialisasikan tentang COVID-19.
Karena tujuan utamanya menghibur, jadi tidak heran bila anak-anak panti asuhan tertawa lepas di pentas ini.
Kenapa sih harus nggak apa harus di jalan harus pakai badut gitu kan?
Kenapa nggak pakai yang lain aja?
Karena juga di jalan juga kita sambil menghibur juga gitu kan.
Sambil kita membagikan sebungkus nasi atau misalkan kita membagikan masker.
Kita dengan kostum badut itu mungkin lebih menarik dan mungkin orang-orang pun bisa lebih mendekat sama kita.
Dan supaya apa yang kita sampaikan, pesan-pesan yang kita sampaikan itu bisa tersampaikan oleh masyarakat.
Dengan cara menghibur itu ya.
Dengan cara menghibur gitu.
Jadi sambil menghibur, sambil membagikan masker ataupun sebungkus nasi.
Awalnya saya kalau untuk berbagi kurang.
Tapi begitu saya masuk jadi badut tuh ada rasa kepedulian terhadap sesamanya lebih.
Karena profesi saya sebagai badut itu.
Banyak sering kali dianggap dipandang sebelah mata dengan orang.
Nah, saya di sini ingin menunjukkan bahwa badut itu tidak apa yang mereka lihat.
Badut itu bisa lebih dari apa yang mereka pikirkan.
Contohnya itu berbagi, kita berbagi, kita sosial.
Kita terdampak pun kita berusaha untuk berbagi.
Termasuk berbagi tawa itu.
Ya, berbagi tawa.
Pokoknya untuk kebahagiaan.
Apalagi untuk kebahagiaan anak-anak. Itu.
Pakai maskernya ya. Pakai.
Terkena dampak pandemi COVID-19 tidak membuat komunitas badut Necis putus asa.
Pandemi justru membangkitkan semangat untuk berbagi ke sesama.
Komunitas ini percaya bahwa saat ini merupakan waktu yang tepat untuk terus berbuat kebaikan.
Meskipun yang diberikan tidak seberapa.
Namun melihat gelak tawa anak-anak.
Sudah menjadi kebahagiaan tersendiri bagi para badut-badut ini.
Ya, mungkin saya pribadi, walaupun saya belum bisa memberi berupa materi.
Seperti orang-orang yang biasa berbagi, orang mampu yang biasa berbagi.
Cuma saya bangga dengan bisa berbagi keceriaan, berbagi kebahagiaan.
Berbagi tawa sama anak-anak.
Mungkin itu satu hal kepuasan kami, ya kebahagiaan kami juga.